Suatu hari di puskesmas.
Selain faktor genetik, tahu nggak sih kalau ada faktor lain yang turut mempengaruhi tinggi badan seseorang loh guys?
Babe kok tinggi bener sih?
Studi tahun 2016 berjudul A Century of Trends in Adult Human Height menunjukkan.
Jika selama satu abad sejak 1896 sampai 1996, pertumbuhan tinggi badan pada penduduk Korea Selatan meningkat pesat.
Studi lain bahkan menyebut jika pertumbuhan penduduk Korsel merupakan yang terpesat di dunia.
Yakni bertambah rata-rata 15 sampai 20 cm.
BTW, emangnya kalau tinggi badan orang Indonesia justru cenderung stagnan ya?
Lah, emang iya. Nih gue kasih tahu.
Tinggi badan penduduk dewasa sejak 1985 hingga 2019.
Hanya bertambah 5 cm menjadi rata-rata 166,3 cm pada laki-laki dan 154,4 cm pada perempuan.
Kok bisa ya?
Ya bisa lah, kan ada faktor non-genetik lainnya kayak asupan gizi, penyakit, dan juga faktor lingkungan yang juga berpengaruh.
Makanya makan yang bergizi dong, jangan makan odading mulu.
Habisnya enak sih.
Nah, itu dia kenapa pemerintah kita serius banget dalam mengevaluasi dan memperbaiki kecukupan.
Di momen Hari Gizi Nasional 25 Januari tahun 2023 ini,
Kementerian Kesehatan memberi tema protein hewani cegah stunting.
Stunting sendiri ialah kondisi gagal tumbuh pada balita yang salah satunya diakibatkan kurang gizi dalam jangka waktu lama.
Stunting berbahaya karena ini nih.
Ngeri banget ya.
Eits, selain protein hewani, penting juga untuk memperhatikan asupan gizi seimbang dalam porsi makanan sehari-hari.
Dengan tetap memperhatikan prinsip keanekaragaman pangan.
Lagi makan lah, kan lagi masa pertumbuhan.